Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saya Cynthia Rompas, Saudara, Rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta.
Saat ini tengah dibahas di DPR.
Salah satu poin krusial adalah rencana penunjukan Gubernur Jakarta oleh Presiden.
Litbang Kompas mengadakan jajak pendapat soal persepsi masyarakat.
Jika Gubernur Jakarta ditunjuk Presiden.
Hasil jajak pendapat Litbang Kompas jika Gubernur Jakarta ditunjuk oleh Presiden,
Sebanyak 66,1% responden menyatakan tidak setuju.
Sebagian di antaranya bahkan sangat tidak setuju.
Namun yang setuju ada sekitar 31,3%.
Responden yang setuju beralasan dengan ditunjuk langsung.
Presiden bisa menyelesaikan persoalan seperti banjir dan macet.
Dan saudara, ini hasil jajak pendapat Litbang Kompas lebih lengkapnya.
Persen responden tak setuju Gubernur Jakarta ditunjuk Presiden.
Persen menyatakan sangat tidak setuju.
Sedangkan yang setuju ada 27,8% dan sangat setuju ada 3,5%.
Survei ini dilakukan melalui telepon pada 26 hingga 28 Februari 2022.
Dengan melibatkan 512 responden dari 38.